Ini nih bannya kempes, boleh minta tolong nggak?
Jangan biarkan dia hidup.
Agar aku dapat mengambil darah anakku.
Itu tangan apa?
Dan dia tadi bilang bunga.
Apakah itu bunga yang sama?
bunga di jemput
Saya tak mendengar apa-apa kok.

Aku
dan aku bangkitkan dulu
Neng? Ini nih bannya kempes, boleh minta.
Minta tolong nggak? Bisa.
Cekik dia.

Tiba, akan aku bangkitkan dulu.
Dengan membunuh orang-orang yang kau
Lihat deh, gimana? Ganteng kan? Iya, ganteng banget. Dapat aja.
Kamu foto candid kayak gitu? Bunga, kamu ke mana aja?
Kemarin mama kamu telepon aku loh nyariin kamu.
Kamu dari Desa Sainaga
Ya ampun, maaf ya jadi ngerepotin kalian.
Ya sudah, tidak apa-apa.
Eh Bunga, kita punya tukang fotokopian.
Tukang fotokopi zaman now.
Tukang fotokopian zaman now.
Iya, tukang fotokopi.
Ya udah ikut sekarang ke kelas, yuk.
Tapi.
Uma sedang menghilangkan ingatan mereka.
Akan.
Kejadian yang tadi.
Kejadian di rimba terlarang.
Dan mereka tidak akan ingat.
Ketika kau dan gue menghilang.
Kenapa Uma tidak sekalian menghilangkan ingatannya?
Tentang kejadian Kak Malika ya?
Saya berterima kasih sekali.
Kau mau menerima.
Untuk bekerja di kampus ini.
Saya minta kau bantu Danu.
Dia belum pernah bekerja sebelumnya.
Dia seorang pekerja keras.
Yang mau belajar cepat.
Saya usahakan yang terbaik.
Terima kasih, Edward.
Danum ini sepenuhnya kepadamu.
Bapak kenal, Pak?
Ada yang kenal?
Dari desa mana ya?
Itu lihat Pak Kades.
Dia sudah tidak bernyawa.
Benar, Pak Kades.
Sudah tidak bernyawa.
Pak Kades, saya sangat yakin dia bukan korban kecelakaan, tapi murni korban pembunuhan.
Bang Mayus, jangan asal bicara sebelum ada buktinya.
Benar, Pak Kades.
Tuh, Pak Kades buktinya.
Kades.

evan bangun pak
Kamu tenang, kamu ikhlas. Ya.
Bapak, sebaiknya kita urus jenazah.
Iya, Pak Kades.
Pasti ini perbuatan orang.
evan di mana ya
Gimana cara ngubungin Evan?
Sinyalnya aja gak.
Apa aku cari pakai mobil lagi ya?
Ya udah deh.